Ini kan kita tahu sempat ada ajang.
Tidak boleh ada hubungan genealogi seperti itu.
Bu, saya ganti job desk ke narik-narik aja ya daripada salah yang ini.
Oke, itu yang bisa dilakukan dan lagi-lagi bisa dipastikan jika penawaran investasi tersebut dilakukan melalui media sosial ataupun SMS atau grup WhatsApp.